Tebet Eco Park dilengkapi jembatan penghubung antara sisi utara dengan sisi selatan.
Kurang nyaman lah ya waktu itu dengan.
Kalau kita bandingkan dengan
Kegiatan olahraga di luar sekolah.
Mengutip dari laman resmi Kementerian Kelautan dan Perikanan.